Sejumlah atlet penyandang cacat yang tergabung dalam National Paralympic Committee Sumatera Selatan.
Mengadu ke Komisi 5 DPRD Sumatera Selatan sejak 2015 lalu.
Mereka mengaku tidak menerima dana pembinaan baik dari APBD Provinsi Sumatera Selatan.
Maupun dari Dinas Pemuda dan Olahraga.
Atlet yang datang ke Komisi 5 DPRD Sumatera Selatan ini.
Merupakan perwakilan dari 400 atlet yang tergabung dalam National Paralympic Committee.
Atau NPC, Sumatera Selatan.
Sejak NPC terpisah dari KONI, mereka mengaku tidak pernah mendapatkan kucuran dana yang bersifat pembinaan.
Keluhan lainnya adalah kurangnya suplai logistik saat latihan di Jakabaring.
Padahal saat ini mereka tengah bersiap untuk mengikuti Pekan Paralimpian Nasional.
Di Jawa Barat Oktober mendatang.
Kendalanya sekarang ini kan pendanaan.
Jadi walaupun uang bukan segala-gala, tapi segala-gala memerlukan pembiayaan.
Oke lah tidak bisa.
Sama dengan yang umum kan.
Kami juga tidak menuntut hal yang sama dengan yang umum.
Tapi kan kalau atlet tidak makan mungkin tidak bisa.
Tidak ada suplemen kami bisa diakal-akalin.
Kalau tidak makan mungkin tidak bisa.
Tidak ada sepatu kami bisa pasti pinjam-pinjam sama teman-teman ya kan.
Tapi kalau tidak ada makan, ya kan, mungkin tidak bisa.
Menanggapi keluhan para atlet Paralimpik ini,
Ketua Komisi 5 DPRD Sumatera Selatan berjanji.
Akan segera memanggil Dinas Pemuda dan Olahraga Sumatera Selatan.
kalau terlepas dari komisi lima dprd sumatera selatan
Ada tanggung jawab pemerintah.
Baik pemerintah pusat maupun pemerintah daerah.
Tentunya harus ini kalau mereka dilepaskan dari KONI.
Harus ada regulasi-regulasi agar mereka mampu untuk berdiri sendiri.
Dan pemerintah daerah maupun instansi yang lain dapat memberikan bantuan kepada mereka.
Jangan dibiarkan mereka dilepaskan.
Tetapi regulasinya ini tidak disiapkan.
Ini jadi persoalan.
DPRD Sumatera Selatan juga berencana mempertemukan semua pihak terkait.
Bagi pembinaan atlet penyandang cacat bisa segera dicairkan.